Positif konsumsi narkoba, manajer artis Bunga Citra Lestari ditangkap Satres Narkoba.
Polres Metro Jakarta Barat. Menurut keterangan polisi Jumat malam, hasil pemeriksaan urin
Menyatakan MID positif menggunakan obat-obatan jenis benzo. Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes
Endra Zulpan menyatakan, tersangka MID ditangkap di kediamannya di kawasan Pejaten, Pasar Minggu,
Jakarta Selatan pada Rabu malam. MID ditangkap bersama rekannya berinisial R. Dari tangan tersangka,
Polisi menyita barang bukti 7 butir obat-obatan jenis alprazolam. Kedua pelaku masih diperiksa
Di Mapolres Metro Jakarta Barat. Sementara saat penangkapan, polisi menyebut Bunga Citra Lestari
Tidak sedang bersama manajernya itu. Saya benarkan ya, manajer seorang artis ibu kota.
Manajernya yang ditangkap terkait dengan penyalahgunaan tindak pidana narkotika. Saat ini.
Sudah ditahan di Polres Metro Jakarta Barat dan penyidik masih mengembangkan kasus ini.
Apakah ada pihak lain yang terlibat? Dikutip dari detik.com pada sebuah wawancara tahun 2016,
Artis Bunga Citra Lestari menuturkan sosok manajer.
Yang kini menjadi tersangka. Selain karena hubungan sahabat, BCL menjadikan tersangka MID manajer karena
Latar belakang pendidikannya sebagai seorang sarjana hukum, lulusan universitas negeri terkemuka di Indonesia.
Sementara tersangka mengaku mulai mengkonsumsi obat-obatan terlarang sejak 2021. Obat penenang.
Itu dibeli tanpa resep. Atas perbuatannya, tersangka kini terancam 4 tahun penjara. Tim Liputan CNN Indonesia.